Bapak Ibu yang
Kami muliakan.
Di hari pagi menyambut mentari.
Awan berarak ke Danau Toba.
Telah datang sepasang belahan hati.
Diarak rombongan sanak dan keluarga. Dengan penuh senyum dan sukacita, Bapak dan Ibu.
Kedua mempelai dan keluarga disambut oleh tamu dan undangannya, menerima doa restu.
Dari kita semua. Terbang burung ke pinggir pantai.
Kembali ke sarang di sore hari.
Selamat berbahagia kepada.
Wahai kedua mempelai.
Semoga berbahagia sebagai Raja Sahar. Bapak Ibu, prosesi dengan tari sabe-sabe.
Berlangsung merupakan salah satu tarian dari
Etnik di Sumatera Utara sebagai agenda banyak.
Selamat datang dan doa kita kepada Allah.
Mudah-mudahan.
Keluarga kedua mempelai memperoleh berkah menjadi keluarga yang
Sakinah, mawaddah, warahmah. Hadirin.
Bapak dan Ibu.
Berbahagia.
Tidak sembarang satu.
sabu untuk ibu ibu kita
Sambut tidak sembarang sambut.

Para hadirin tamu undangan yang kami muliakan.
Sedikit cerita yang bisa kami bagikan.
Mengenai pasangan pengantin kita pada pagi hari yang berbahagia ini, yakni.
Ayu Siregar dan Muhammad.
Awal pertemuan di kampus IPB.
Saat mengambil studi S2.
Dan mulai berteman setelah matrikulasi di bulan Desember 2015.
Setelah bulan Agustus.
Baru rencana untuk
Serius. Pembicaraan serius rencana.
Pada awal bulan Februari.

Silaturahmi ke keluarga Kahiyang. Namun diundang.

Dikarenakan Ayahanda Bobi meninggal.
Namun tidak lama berselang.
Akhirnya, pertemuan keluarga akan terjadi.
Untuk membicarakan.
Keperluan dan berjalan.
Hingga hari ini dan sampai.
Kita pada hari yang paling berbahagia ini di resepsi pernikahan Kahiyang Ayu.
Dari daerah Mandailing, Sumatera Utara.
Kedua mempelai saat ini.
Jalan Nanga beriringan.
Berdampingan disambut oleh tamu dan undangan.
Dan diiringi dengan tarian sabe-sabe.
Mekar bunga di pinggir pantai.
Harumnya sampai ke sore hari.
Penari sabe-sabe cantik lemah gemulai.
Menyambut tibanya.
Hadirin.
Yang kami hormati, calon tuntun jajaran.
Sekarang hubungan sudah berkah.
Kalau dulu senang waktu pacaran.
Sepertinya hari ini lebih tenang serta harmonis.
Pergi ke seberang membeli mainan.
Buah keranji terikat di
Langkah pasti menuju pelaminan.
Kedua mempelai siap arungi pernikahan.
Bapak Ibu hadirin dan undangan yang kami muliakan.
Kedua mempelai yang berbahagia.
Dan istrinya yang cantik jelita.
Masih bersama dalam acara kirap menuju ke singgasana pelaminan.
Tentulah dengan harapan kita kepada kedua.
Mempelai belayar kapal ke laut biru.
Belayaran jauh meninggalkan dermaga.
Selamat berbahagia kepadamu.
Hai pengantin baru.
Seia sekata dalam berumah tangga.
Bapak dan Ibu yang kami hormati.
Dua langkah dituju bahagia.